Duka menyelimuti dunia hiburan tanah air.
Pelawak senior Oma Suwati mengembuskan nafas terakhirnya Kamis malam di usia 54 tahun.
Usai disemayamkan di rumah duka di kawasan Cisalak, Cimanggis, Depok, Jawa Barat.
Jenazah komedian Betawi ini langsung disalatkan di masjid.
Ratusan pelayat yang merupakan kerabat, sahabat hingga penggemar.
Ikut mengantarkan jenazah pelawak Betawi ini ke peristirahatan terakhirnya di TPU Pedurenan.
Di mata rekan-rekannya, Omas dikenal baik dan supel.
Ia juga kerap memberi semangat kepada rekan-rekan sesama pelawak, terutama yang masih junior.
Omas meninggal akibat penyakit paru-paru dan komplikasi yang sudah lama dideritanya.
Almarhumah pergi meninggalkan tiga orang anak lewat pernikahannya dengan Madi Pribadi pada 1995. Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.